Agar penyaluran BBM bersubsidi, Pertalite dan solar tepat sasaran.
Pemerintah akan menjadikan aplikasi dan laman My Pertamina.
Sebagai syarat membeli dua jenis BBM bersubsidi tersebut.
Tahap awal sosialisasi dan pendaftaran kendaraan dimulai pada Kamis 1 Juli 2022.
Di 11 kabupaten dan kota di Indonesia.
Sebelum membeli BBM jenis Pertalite dan solar,
Masyarakat diminta mendaftar terlebih dahulu di laman subsiditepat.mypertamina.id.
Untuk mendaftar, masyarakat wajib menyiapkan dokumen berupa KTP,
STNK kendaraan, foto kendaraan, alamat email, dan dokumen lain sebagai pendukung.
Pendaftaran tersebut masih dibatasi bagi pemilik kendaraan roda 4 saja.
Setelah mendaftar, masyarakat akan mendapatkan satu QR code.
Yang digunakan seterusnya saat mengisi BBM bersubsidi.

Ini berfungsi menunjukkan apakah kendaraan layak menggunakan BBM bersubsidi.
Serta mengontrol jumlah pembelian BBM subsidi kendaraan tersebut.
Karena masih dalam tahap sosialisasi,
Masyarakat masih bisa membeli BBM bersubsidi langsung ke Pertamina seperti biasa.
Meskipun belum daftar di My Pertamina.
Transaksi BBM subsidi juga masih dapat dilakukan secara tunai di SPBU Pertamina.
Meski demikian, Pertamina mengimbau masyarakat mengunduh aplikasi My Pertamina.
Untuk mempermudah transaksi secara non-tunai atau online. Nanti setelah menerima QR code, yang bersangkutan bisa datang membeli BBM bersubsidi dengan menunjukkan QR code. Ada satu lagi, salah kaprah lagi. Bapak kalau nanti ke sana harus pakai handphone. Nah, saya tegaskan sekali lagi di sini, untuk proses pembeliannya, bila nanti sudah mempunyai
Ataupun nanti di print out.
Kebijakan ini mendapat beragam tanggapan dari masyarakat.
Sebagian mendukung, namun tidak sedikit yang menolak karena dinilai menyulitkan.
Kalau saya pribadi sih setuju-setuju aja.
Kan ini tujuannya biar lebih tepat sasaran ya dari pemerintah.
Cuma memang ada beberapa kendala sih menurut saya bagi orang-orang awam.
Terutama orang tua ya.
Ya mungkin ada beberapa yang tidak punya smartphone.
Mungkin akan jadi kendala aja gitu.
Kendala untuk penggunaannya.
Mungkin tidak semua orang kan bisa mengakses aplikasi atau websitenya gitu.
Nggak setuju lah, Mas.
Nyatanya nggak pakai aplikasi aja.
Ngantri sampai kayak gini, apalagi pakai aplikasi gitu loh.
Saya juga malam udah coba untuk daftar.
Nggak masuk-masuk, Mas, karena saya lihat.
Harus di link sama diaktif sama link gitu loh.
Jadi mempersulit lah.
Kasian yang rakyat kecil kayak gini lah.
Tahap awal implementasi aplikasi dan website My Pertamina ini.
Dilakukan di 11 kabupaten kota.
Yang tersebar di lima provinsi.
Yaitu Kota Bukit Tinggi,
Kota Padang Panjang.
Kabupaten Tanah Datar.
Dan Kota Sukabumi.
Selanjutnya pada Agustus 2020.
Pendaftaran tahap kedua dimulai khusus untuk seluruh Pulau Jawa.
Palu, Pontianak, dan Mataram.
Adapun pendaftaran secara nasional akan dimulai pada September 2020.
Tim Liputan, CNN Indonesia.